Dalam kondisi terpepet, seseorang bisa melakukan apa saja.
Di Muntilan, Jawa Tengah, seorang pria ditangkap polisi karena nekat mencuri cabai merah.
Aksi ini dilakukan lantaran ia tak memiliki uang untuk membeli buku lembar kerja siswa atau LKS anaknya.
Aksi pencurian cabai rawit yang dilakukan bapak dua anak tersebut terjadi di Pasar Sayur Muntilan.
Dengan mengendarai sepeda motor, pelaku langsung mengambil 3 plastik cabai rawit merah.
Seberat 16 kg yang berada di dalam kabin mobil pickup yang ditinggal pemilik berbelanja.
Warga yang mengetahui aksinya kemudian mengejar.
Saat mencoba kabur, pelaku jatuh dari sepeda motor dan dipukuli warga.
Di hadapan polisi, pelaku diketahui residivis kasus pencurian sepeda motor tersebut.
Mengaku baru pertama kali ini mencuri cabai rawit.
Lantaran kepepet tidak memiliki uang untuk membelikan buku lembar kerja siswa.
Sementara itu, pemilik cabai mengaku tidak mengetahui secara pasti kejadian tersebut.
Tadi cabenya ditaruh di mana?
Atau Mbak? Taruh di Oh, berapa Mbak? Beli berapa tadi? Berapa kilo? 16 pas Ini 16 setengah. 16 ya.
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan barang bukti dua plastik cabai rawit merah.
Seberat 16 kg dan sepeda motor tersangka.
Pelapor meletakkan cabai di dalam mobil pickup ya, dan kebetulan ada di depan.
Waktu itu pintu tidak terkunci.
Tersangka untuk mengambil cabai yang ada di dalam mobil.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Kini tersangka mendekam di sel tahanan Mapolsek Muntilan.
Ia bakal dijerat pasal pencurian dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Trijoko Purnomo, Magelang.